Ya udah atuh, ayo masuk.
Sebentar lagi juga pulang.
Itu yang kamu tidak paham, Cup.
Justru itu untuk kebaikan mereka.
Mana ada bohong untuk kebaikan.
Mereka itu anak-anak, Cup.
Kamu harus bedakan.
Ajat naik sepeda.
Di pasar Cihideng kan ada toko mesin jahit.
Ada mesin jahit yang dikredit gak?
Ada sepeda.
Udah balikan lagi ya sama Bos Ajat.
Cinta lama bersemi kembali.
Ganggu orang aja.
Kalau ada mau ngambil kreditan yang berapa?
Neng mau kredit?
Emak harus kasih tahu Bapak.
Waktu Neng sama A'ajat nggak pernah Neng kredit.
Neng mau ke mana?
Mau makan di mana juga tinggal bilang.
Beda tuh sama si Kemet.
Jangan-jangan sepeda butut bapaknya teh masih kredit.
Tapi ada satu, Neng, yang dia nggak kredit.
Mana ya?
Kalau sama Ajat mah udah kebukti atuh, Neng. Rumah Neng rusak langsung Aa betulin.
Mak Neng bilang Neng perlu mesin jahit. Langsung Aa beliin.
Kalau Neng mau bahagia mah ya cuma sama Aa.
Emangnya apa sih yang Kemet bisa kasih buat Neng?
Bahagia itu gak selalu dari harta.
Emangnya selama ini Neng bahagia? Hmm? Enggak kan?

Beli barang aja teh masih kredit.
Kredit, Neng, mana mungkin bahagia. Itu teh.
Disebutnya namanya orang susah. Karena
Susah jadinya nggak bahagia.
Akemet emang gak kaya, tapi Eros cinta.
Eros kasih tahu sama Ajat.
Dari dulu, jangankan cinta, A.
Suka pun gak pernah Eros sama.
Nggak cinta sama saya.
Kamu denger, Ding?
Saya nggak ikut campur, Bos.
Pernah cinta sama saya. Dia pikir dia siapa?
Kalau bukan karena uang saya.
Sekolah kamu tuh gak bakal selesai.
Kamu tuh udah saya beli.
Ajat masih ngejar-ngejar Eros.
Mereka lagi ngobrol di jalan.

Ngobrolnya udah selesai. Apa sih?
Kok bapak? Bapak nggak tahu apa-apa.
Bapak lagi nyari Arit mau ke sawah.
Kalau Ajat masih suka sama.
Dia bisa maksa mamahnya.
Pasti mamanya jadi lunak.
Sekarang Bapak temuin Ajatnya.
Eros gak mau ngejahit lagi.
Bapak nggak mau lagi kamu teh berhubungan sama si Kemet.
Bapak maunya Eros nikah sama Ajat?
Orang yang barusan menghina kita.
Kamu duluan yang menghina mereka.
Kabur malam-malam sama si Kemet.
Itu sudah keputusan bapak kamu.
Ajat Sudrajat ngejar-ngejar pacar orang.
Masuk akal gak?
Hah? Masuk akal?
Yang ada itu pacar orang ngejar-ngejar Ajat Sudrajat.
Itu baru masuk akal.
Harga diri saya tercabik-cabik.
Kalian pikir enak?
Naik sepeda butut.
Gara-gara kena persadel.
Tapi tetap saya lakuin.
Demi mencuri hati dia.
Di depan Oding.
Suka aja nggak pernah.
Ganti aja sama sadel yang baru.
Saya dendam sama Eros sama Kemet.
Kalau
Pergi.
st doy pas makan tadi
tapi itu ada sih

Bapaknya.
Bapak mau ngomong berdua sama aja.
Kemetnya ada, Bu?
Kemet lagi ke balai pelatihan pemuda.
Lagi nanya masalah pelatihan.
Emangnya dia gak cerita?
Bu.
Kamu ada apa?
Berantem sama Kemet?
Sebentar lagi juga pulang.
Kenapa sih lu seneng ngebohongin anak-anak?
Itu yang kamu tidak paham, Cup.
Justru itu untuk kebaikan mereka.
Mana ada bohong untuk kebaikan.
Mereka itu anak-anak, Cup.
Kamu harus bedakan.
Apa yang saya ceritakan tadi.
Justru itu akan membangkitkan.
Imajinasi mereka tentang dunia luar.
Kapan lu ke Mesir?
Ke Jakarta aja baru sekali.
Kamu percaya orang pernah ke bulan?
Kita tidak pernah tahu.
Apakah itu betul atau tidak?
Tapi yang pasti.
Cerita mereka tentang bulan.
Itu memberikan kita imajinasi.
Ngomong sama lu gak ada menangnya.
kepagian masih sepi
Kepagian.
Masih sepi. Oh.
Tadi kamu mengeluh kesiangan.
Sekarang kepagian.
Jangan terlalu sering mengeluh, Cup.
Nanti kalian berdua jadi akrab.
Tapi jangan minta bantuannya.

Sopi mah pasti udah gak mau bantuin, Pak.